Sudah 8 hari, pelaku wisata Gunung Bromo di Kabupaten Probolinggo merasakan dampak akibat penutupan wisata Gunung Bromo.
Biasanya jeep-jeep lalu lalang melintasi jalan menuju Gunung Bromo.
Namun saat ini sepi, bahkan tak jarang kendaraan mereka terparkir di terminal di Kecamatan Sukapura.
Salah satunya penyewaan Jeep Bromo.
Sebelum ditutup, penyewaan jeep mendapat pemasukan Rp750.000 untuk jasa sekali jalan.
Namun saat ini tidak ada sepeser pun uang yang masuk ke kantong mereka.
Hal serupa juga dialami pemilik hotel di wilayah Kecamatan Sukapura.
Praktis tidak ada satupun wisatawan yang menginap sejak ditutupnya wisata Gunung Bromo.
Biasanya ratusan wisatawan baik.
Lokal maupun asing menginap di hotel dan menyewa jeep. Ya, memang agak sepi.
Bukit Teletabis di Gunung Bromo mengalami kebakaran pekan lalu.
Imbas ulah pengunjung yang menyalakan flare saat melakukan sesi foto pre-wedding.
Akibatnya wisata Gunung Bromo dan sekitarnya ditutup sementara.
Para pelaku usaha berharap.
Wisata Gunung Bromo kembali dibuka.